Saudara, calon Presiden Pemilu 2024 Prabowo Subianto malam ini akan bertemu dengan para Ketua Umum Partai Politik Koalisi Indonesia Maju di Kertanegara, Jakarta.
Prabowo juga akan menyampaikan keterangan pasca penetapan hasil rekapitulasi KPU.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani menyebut usai buka puasa bersama, Prabowo akan bertemu dengan pimpinan partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju.
Muzani juga menyebut Prabowo bersama partai koalisi, relawan, dan tokoh masyarakat menurut rencana akan menyampaikan sejumlah hal pada masyarakat dan para jurnalis.
Pak Prabowo hari ini akan mengawali dengan acara buka puasa bersama, kemudian mungkin beliau nanti akan menyampaikan beberapa hal dengan partai koalisi.
Dengan relawan, dengan tokoh-tokoh masyarakat untuk disampaikan kepada masyarakat.
Calon Wakil Presiden 2024 Gibran Rakabuming Raka menyatakan akan merangkul dua pesaingnya di Pilpres.
Gibran yakin semua paslon ingin melihat Indonesia lebih baik.
Gibran menyebut akan merangkul lawan politiknya di Pilpres.
Gibran yakin semua paslon punya visi dan misi untuk memajukan bangsa dan negara.
Namun Gibran mengembalikan pada dua paslon apakah mau bergabung atau tidak bersama Prabowo Gibran jika terpilih.
Ditunggu aja hasil akhirnya ya.
Semuanya kan punya visi, misi untuk memajukan bangsa. Ya.
Tapi sejauh ini seperti apa, Mas? Mungkin sudah pernah ada pembicaraan-pembicaraan mungkin?
Ya, nanti kami tindak lanjuti lagi lah ya.
Ditunggu sampai semuanya selesai dulu.